Kasus penganiayaan yang melibatkan anak pejabat Ditjen Pajak berbuntut pada terungkapnya harta kekayaan tak wajar yang dimiliki sang ayah yang bertugas di Ditjen Pajak.
Publik pun mempertanyakan pengawasan yang dilakukan bagi pejabat dengan nominal kekayaan yang tak wajar.
Kita akan bahas bagaimana kemudian media memotret kasus ini. Sudah bergabung Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza Zulverdi.
Mas Revo, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pekan ini kita dihebohkan dengan awalnya kasus penganiayaan begitu ya Mas Revo ya. Melihat bagaimana videonya tersebar di sosial media.
Tapi kemudian berbuntut panjang. Muncul pertanyaan mengenai pengawasan terhadap LHKPN pejabat, khususnya kasus ini Ditjen Pajak yang tak wajar.
Menurut Anda, apakah pengawasan internal di Kementerian Keuangan masih lemah sehingga ada kasus seperti ini baru terungkap, ada hal-hal lain yang perlu disoroti?
Vira, ini memang menjadi satu pelajaran mahal ya buat kita semua ya, terutama untuk Kementerian Keuangan, jajaran Kementerian Keuangan.
Kasus yang dilakukan, kasus kekerasan yang dilakukan oleh MBS dan rekannya SLR itu juga kemudian membuka.
Ya, kita bisa katakan tabir lah ya, bahwa kemudian ada beberapa pejabat gitu, oknum-oknum pejabat yang ternyata hidupnya jauh di atas kewajaran.
Dan ini kemudian juga membuka bahwa Kementerian Keuangan, jajaran Kementerian Keuangan dan juga kementerian-kementerian lainnya.
Lembaga-lembaga lainnya harus mulai mawas diri dan mulai memeriksa apakah memang ada jajaran-jajarannya, aparatur sipil negara yang berada di bawahnya itu hidup di atas yang tidak wajar ya, secara kemewahan dipertontonkan kepada.
Publik dan sebagainya.
Dan ini kemudian harusnya menjadi catatan penting supaya pemerintah kemudian bisa mengawasi, melakukan pengawasan yang lebih ketat.
Melakukan evaluasi evaluasi terutama terhadap kementerian kementerian yang berkaitan dengan sektor keuangan.
Oke, baik. Tidak hanya sang pejabat itu kemudian yang dipertanyakan.
Hari ini kita melihat juga bagaimana komentar.
Menteri Keuangan Ibu Sri Mulyani menyentil Dirjen Pajak.
Untuk kasus ini bagaimana Mas Revo melihat reaksi dan langkah yang diambil oleh Menteri Keuangan?
Iya, yang menjadi catatan penting dan menjadi ironi gitu ya.
Ini kasus ini kemudian terungkap ketika ada deadline, ketika masyarakat harus melakukan pembayaran SPT dan melaporkan SPT ya. Kita tahu bahwa batas waktu pelaporan SPT itu pada akhir.
Pada beberapa tahun yang lalu. Ya. Nah,
Ini tentu menjadi hal yang di beberapa perbincangan di WhatsApp WhatsApp group misalnya.
Bagaimana kemudian masyarakat atau anggota anggota WhatsApp group di beberapa yang kita ikuti ini.
Kemudian menyayangkan bahwa kasus ini justru terjadi ketika kita diminta untuk taat pajak.
Tapi kemudian pegawai dari Ditjen Pajak ini diduga hidupnya itu tidak.
Atau kita lihat gitu ya, kita lihat ini hidupnya di atas kewajaran.
Nah, yang dikhawatirkan adalah termasuk juga wakil presiden mengkhawatirkan bahwa.
Ini nanti akan mempengaruhi ketaatan masyarakat untuk bayar pajak.
Kita tentunya tidak ingin seperti itu.
Oleh karenanya, karena pajak merupakan salah satu instrumen penting buat negara kita.
Termasuk instrumen instrumen berkeadilan.
Maka Kementerian Keuangan dalam hal ini khususnya adalah Dirjen Pajak.
Harus segera melakukan evaluasi menyeluruh gitu terhadap pegawai-pegawainya. Ya.
Langkah yang dilakukan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani misalnya ketika meminta.
Jajaran Dirjen Pajak, Direktorat Jenderal Pajak ini tidak hidup bermewah-mewah.
Termasuk juga kemudian menghentikan gaya hidup menaiki motor gede.
Misalnya ada klub MotoGP.
Di lingkungan Ditjen Pajak ini juga merupakan satu hal yang patut kita apresiasi.
Nah, sekarang yang kita tunggu adalah bagaimana kemudian Direktorat Jenderal Pajak ini bisa
Mengimplementasikan apa yang sudah diminta oleh Kementerian Keuangan.
Karena memang jangan sampai kemudian kasus yang dilakukan oleh segelintir oknum.
Misalnya kita tidak tahu kepentingannya seberapa banyak.
Itu kemudian bisa mencederai kepercayaan masyarakat dan kemudian menurunkan tingkat ketaatan masyarakat.
Untuk bayar pajak.
Memang concernnya arahnya ke sana sehingga kita melihat begitu banyak komentar dari masyarakat.
Mungkin Mas Revo juga melihat ya bagaimana masyarakat berkomentar di sosial media mengenai harus taat bayar pajak.
Tapi ada kekhawatiran bahwa hal-hal ini diselewengkan.
Mas Revo, bagaimana kemudian peran media?
Di satu sisi ada kasus penganiayaan yang terjadi.
Di satu sisi sekarang publik mempertanyakan kinerja ataupun transparansi di Ditjen Pajak.
Bagaimana kemudian mengawal dua hal ini?
Sehingga memang dua-duanya kemudian bisa diungkap secara tuntas kepada publik.
Sekali lagi, tanggung jawab media adalah memberikan informasi secara lengkap dan benar kepada publik.
Salah satu instrumen yang paling penting itu kan adalah laporan harta kekayaan ini ya, aparatur negara atau LHKPN.
Itu menjadi salah satu indikator penting.
Dan kita semua tentu menginginkan bahwa LHKPN ini ditulis atau dilaporkan secara periodik dan secara transparan.
Dan kemudian bagaimana fungsi pengawasan, apakah laporan harta kekayaan tersebut itu ditulis dengan benar.
Beberapa waktu yang lalu KPK juga menyampaikan beberapa bahwa ada beberapa masih ada banyak dari pegawai Kementerian Keuangan yang belum melaporkan LHKPN.
Bahwa memang benar LHKPN itu harus dilaporkan, terutama bagi mereka-mereka yang.
Duduk di jabatan jabatan tingkat menengah ke atas.
Tapi bagi kita sebenarnya semua aparat negara, termasuk kita semua.
Sebenarnya kan harus melaporkan semua kekayaan kita melalui ini ya, setiap tahun melalui SPT ini.
Kan kita semua melaporkan, masyarakat sendiri termasuk kita melaporkan.
Nah, kita tentu bisa melakukan, media tentu bisa melakukan pengawasan pengawasan dari LHKPN tersebut.
Bahwa kemudian ada kenaikan harta.
Misalnya ada kenaikan harta yang cukup signifikan dari tahun sebelumnya.
Dengan tahun sekarang.
Termasuk ketika CNN Indonesia meneliti atau melaporkan LHKPN dari Ditjen Pajak misalnya naik ke sekian miliar.
Selama berapa kurun waktu tertentu.
Termasuk salah satu hal yang bisa kita lakukan, media lakukan.
Untuk ikut mengawal sebenarnya seberapa transparan.
Seberapa penerimaan harta kekayaan dari aparat sipil negara ini.
Apakah cukup wajar atau tidak.
Kita tentu bisa mengetahui transparansi pendapatan.
Bisa kita tahu bahwa ada instrumen instrumen atau dilaporkan bahwa.
Eselon 1 misalnya itu gajinya berapa, tukinnya berapa.
Tunjangan kinerjanya berapa dan sebagainya.
Dari situ kemudian kita bisa mengukur.

Kenaikan yang dinilai tidak wajar.
Maka sudah menjadi kewajiban bagi penegak hukum untuk menelisik.
Atau misalkan fungsi internal pengawasan di internal kementerian atau pegawai negeri tersebut.
Aparat negara tersebut, dari lembaga tersebut.
Untuk menelisik apakah dari mana angka ini berasal.
Apakah memang dari gajinya.
Atau dia memiliki usaha usaha lain.
Atau misalnya keluarganya, istrinya memiliki usaha lainnya.
Dan itu tentu kalau memang misalnya wajar dari pertambahan tambahan tersebut.
Tapi jika tidak, tentu kita mengharapkan ada konsekuensi yang bisa diterima oleh aparat sipil negara tersebut.
Oke, sejauh ini Anda melihat pengungkapan kasus-kasus yang ada.
Apakah sudah cukup transparan yang dilakukan oleh pihak-pihak terkait?
Apakah mudah bagi media untuk mengakses informasi itu?
Sejauh ini kita bisa mengaksesnya dengan cukup transparan, cukup mudah ya.
Cuman masalahnya kemudian kan kalau misalkan media ini yang menjadi persoalan.
Apakah kemudian harta tersebut dilaporkan secara transparan atau tidak.
Yang dilakukan oleh Rafael misalnya.
Ada beberapa harta kekayaannya kan yang tidak dilaporkan.
Dalam kasus Mario Dendi kemarin.
Tersangka menggunakan mobil Rubicon.
Dan juga kemudian ada moge yang ternyata itu tidak dilaporkan dalam LHKPN-nya.
Nah, ini yang kemudian seharusnya.
Badan badan pengawasan internal.
Setiap kementerian ini kan memiliki internal pengawasan ya.
Mekanisme pengawasan internal.
Nah, itu yang seharusnya juga bisa menelisik lebih jauh.
Dari gaya hidup gaya hidupnya sekarang juga semakin mudah untuk ditelisik.
Misalnya dari akun media sosial istri atau anaknya.
Itu yang bisa kita telisik.
Jika menemukan hal tidak wajar.
Maka seharusnya pengawas pengawas internal ini yang kemudian bisa melakukan penelusuran.
Oke, harapannya tidak hanya sampai di sini.
Kita harapkan bahwa tidak ada kasus serupa terjadi.
Tapi yang tadi seperti Mas Revo sampaikan.
Bagaimana media menjalankan perannya.
Sehingga transparansi itu yang kita butuhkan.
Mas Revo, terima kasih sekali lagi catatan Anda dalam editorial view malam hari ini di Prime News.
Selamat malam, Mas Revo.